Seorang tahanan kasus pencurian ternak dan penganiayaan tewas setelah ditangkap aparat Polsek Katikutana, Sumba Barat NTT.
Tahanan tersebut diduga tewas setelah dianiaya.
Untuk mengetahui informasi lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Kabid Humas Polda NTT, Kombes Polisi Rishian Krisna.
Selamat sore Pak Rishian.
Selamat sore Pak Rishian.
Ya, selamat sore, Mbak.
Pak Rishian, apakah Polda NTT sudah mengetahui kronologis tewasnya seorang tahanan yang ditangani aparat Polsek Katikutana, Sumba Barat?
Penyebab tewasnya apa, Pak?
Jadi memang benar.
Adanya salah satu tahanan di tahanan Polsek Katikutana, Polres Sumba Barat.
Ini yang diketahui.
Dan saat ini.
Kapolda sudah memerintahkan tim gabungan.
Yaitu dari Propam dan kemudian dari Itwasda.
Untuk langsung turun ke Polres.
Guna melakukan pemeriksaan.
Dan kemudian melakukan penelitian serta pendalaman secara utuh.
Apa penyebab daripada meninggalnya tersangka ini dapat diketahui.
Oke, jadi belum diketahui apa penyebab tewasnya tahanan tersebut ya Pak Rishian?
Ya, masih dalam proses pemeriksaan dan pendalaman.
Pak Rishian, ada dugaan tahanan tersebut tewas dianiaya.
Apakah betul tahanan tersebut tewas dianiaya oleh oknum aparat di Polsek, Pak Rishian?
Korban ini atau tersangka ini memang diketahui adanya lebam.
Nah, untuk itu ini perlu adanya pemeriksaan menyeluruh dan utuh.
Sehingga nantinya betul-betul dapat dipastikan penyebab meninggalnya tersangka ini karena apa.
Pak Rishian, apakah saat ini oknum aparat yang menangkap dan menahan tahanan tersebut
Tengah diperiksa oleh.
Jadi untuk anggota yang terlibat dalam proses pemeriksaan maupun penangkapan terhadap tersangka.
Terduga pelaku ini.
Sudah dicopot dan dinonaktifkan dari tugasnya.
Dan kemudian ditarik ke Polres Sumba Barat untuk selanjutnya dilakukan pemeriksaan secara mendalam.
Dilakukan pemeriksaan yang lebih mendalam, sudah dicopot dan ditempatkan begitu ya.
Apakah artinya memang indikasinya yang melakukan penganiayaan adalah oknum Polsek tersebut, Pak?
Justru ini tujuan daripada pemeriksaan ini, yaitu untuk memastikan apa penyebab daripada meninggalnya yang bersangkutan ini.
Nah, tentunya proses ini akan berjalan secara objektif dan kemudian secara transparan.
Sehingga nanti pada saat diketahui penyebab daripada meninggalnya tersangka ini juga akan kita sampaikan gitu.
Kita tunggu nanti bagaimana hasil pemeriksaannya.
Transparansi dari Polda NTT ini sangat ditunggu oleh masyarakat.
Terima kasih sekali Kombes Polisi Rishian Krisna, Kabid Humas.
Polda NTT atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Sehat selalu, Pak Rishian.
Baik, terima kasih.